Rupanya kamu sudah bosan hidup. Siap. Ah, kamu harus membayar semua atas kekurangajaranmu, Runtah.
Dan kamu harus membayar atas semua kesombonganmu.
Rupanya kamu sudah mengeluarkan ajian andalanmu, Runta.
Ternyata kamu gentar dengan ajian gelap ngampar.
Jangan kamu pikir aku takut dengan ajian mainanmu itu.
Ternyata dia lebih menguasai ajian gelap ngampar.
Lebih sempurna dariku.
Mau dibawa lari ke mana musuhku?
Aku.

Sampai jumpa.